Polres Metro Jakarta Timur berhasil mendapatkan rekaman pengawas yang merekam pergerakan AKBP Budi.
Sebelum tertabrak kereta api di dekat Stasiun Jatinegara, Jakarta Timur pada Sabtu 29 April.
Sabtu pagi pukul 5.45 pagi waktu Indonesia Barat, AKBP Budi tiba di Polresto Jakarta Timur bersama sepupunya, John Edi Towoliu.
Di dalam ruangan kerjanya, AKBP Budi mengganti pakaian mengenakan jaket hitam dan minum obat dokter karena baru menjalani operasi batu empedu.
Pada pukul 9.12 pagi, AKBP Budi keluar dari Polrestro, Jakarta Timur, berjalan kaki menyeberang jalan menuju arah rel kereta.
Kamera CCTV Stasiun Jatinegara juga memperlihatkan korban jalan seorang diri.
Inilah tempat kejadian perkara tertabraknya.
Area ini memang menurut PT KAI tidak boleh dilintasi orang karena merupakan area rel kereta api yang aktif.

bisa membuatnya lebih jauh karena disuruh sehat dengan per dua puluh tiga karena kemurahan ark seronosti dan menghilangkan akban sil nuit
Tembok.
yang bisa disimp vaiang semua
Mengenakan jaket berwarna hitam.
Masinis kemudian langsung membunyikan klakson dan siul.
Untuk memberitahu bahwa ada kereta yang akan lewat.
Namun AKBP Budi tetap menyeberangi atau melintasi kereta api.
Dan kemudian tertabrak pada pukul 9.31 pagi waktu Indonesia Barat.
Pihak kepolisian telah mencatat keterangan 4 orang saksi yang berada di TKP.
Jadi di sini kita pada saat di TKP.
Itu ada 4 orang saksi yang sudah kita ambil keterangannya.
Mulai dari masinis, kemudian asisten masinis.
Kemudian adalah petugas KAI yang dihubungi pertama kali oleh masinis.
Yang mengatakan bahwa memang terjadi.
Kalau dalam bahasa kereta api itu tertemper, tertemper apa ya? Tertemper itu tertabrak kereta. Jadi.
Pusat Laboratorium Forensik atau Puslabfor Polri.
Memastikan tidak ada kandungan racun, alkohol, dan narkoba pada tubuh Budi.
Saat tertabrak kereta.
Maka kita berani menyimpulkan bahwa seluruh barang bukti yang kita terima dari penyidik.
Terkait dengan darah korban, urin, potongan hati, rambut.
Swab kuku kanan dan kiri, semuanya tidak terdeteksi adanya narkoba.
Alkohol, pestisida, arsen, dan cyanid.
Hingga kini pihak kepolisian belum bisa menyimpulkan penyebab peristiwa.